Bisa bertindak sebodoh itu? Dia lagi beramal apa sih? Kok donor matanya dikasih sama orang lain? Kalau memang dia mau nolong orang, kasih aja duit kalau orang itu susah. Beres kan? Tapi kan nggak semua masalah bisa diselesaikan dengan uang, Ma. Mungkin ini juga berat loh buat Satria, ya kan?
Tapi dalam hal ini, hati nurani Satria ingin menolong orang.
Ya kita hargainlah keputusan dia.
Dia pasti punya alasan kuat kenapa dia nggak mau dioperasi.
Iya, Nek, kita kan harus menghargai.
Tunggu dokter, tunggu.
Jangan dioperasi sekarang, dokter.
Satria nggak jadi dioperasi, Tante.
Satria udah kasih donor mata itu pada orang yang lebih membutuhkan.
Satria, kamu mikir nggak sih?
Kamu kasih donor mata itu untuk orang lain, terus kamu nggak butuh, iya? Kamu udah menunggu demikian lama. Ya, kamu ternyata nggak.
Buta, tapi kamu tuh bodoh. Apa kata mama?
Orang lain gak apa-apa, Mama bisa rebut lagi. Mama nggak rela anak.
Mama buta demi orang lain, Mama nggak rela. Gawat tuh gawat. Ini jadi kayak orang gila gitu.
Lagian Satria itu apa-apaan sih, Ma?
Udah tahu dia itu ada donor, malah dikasih ke orang lain.
Andre, udah. Satria pasti punya alasan yang kuat, percaya deh sama dia.
Apa? Alasan apa? Kalau dibilang butuh, semua orang juga butuh.
Kalau begini Mama paham kenapa Indi sampai kalap kayak begitu.
Kenapa ya? Tahu-tahu Satria bisa berubah pikiran.
Dokter Susan buka anak saya jadi dioperasi matanya.
Mama cukup, Satria bilang cukup.
Enggak, Mama. Satria mohon, tolong hargai keputusan Satria ini dulu, Ma.
Ustaz Satria ini udah pulang, Ma.
Satria nggak masalah kalau Satria ini harus buta selamanya.
Harusnya Mama bangga dong punya anak seperti Satria.
Mau berkorban demi orang lain, demi kebaikan orang lain.
Mama nggak mau kamu buta selamanya, Mama nggak ada yang
Mama, enggak, Mama. Mama hargai keputusan Satria. Satria mau.
Mama sayang kamu, Mama. Nggak mau kamu menderita selamanya.
Sudahlah, biarin aja kalau dia memang mau pergi.
Malah kalau udah pengen buta selamanya.
Dasar anak aneh.
Biarin nanti juga dia rugi sendiri.
Mama, aku susul Satria ya.
Biar Dewi aja yang susul.
Saat ini hanya Dewi yang bisa bikin Satria tenang.
Udah, kamu jangan ikut campur.
Udah, kita di sini aja.
Kalau gitu ngapain kita di sini?
Pulang aja yuk.
Kamu mau bilang juga.
Kalau aku ini bego.
Nggak tahu bersyukur.
Udah dapat donor mata.
Malah dikasih ke orang lain.
Kalau kamu pengen ngomong seperti itu, Wi.
lebih baik kamu mau sakitkan
Sat, justru aku kagum sama tindakan kamu.
Aku tahu kok siapa orang lain itu.
Dan aku nggak nyangka aja.
Kamu rela berkorban buat orang yang bukan siapa-siapanya kamu.
Tindakan seperti itu.
Membutuhkan keikhlasan dan kebesaran hati yang tiada batas.
Belum tentu bisa begitu.
Aku tahu kamu buta.
Tapi menurut aku,
Kamu punya mata yang indah.
Ya.
bakal bagus aja
Kita pulang.
ya makasih ya
Yuk.
terima kasih kamu
Makin dipikir makin kesel mama sama si Satria itu.
Nggak nyangka dia bisa bertindak sebodoh itu.
Dia lagi beramal apa sih?
Kok donor matanya dikasih sama orang lain?
Kalau memang dia mau nolong orang, kasih aja duit.
Kalau orang itu susah. Beres kan?
Tapi kan nggak semua masalah bisa diselesaikan dengan uang, Ma.
Mungkin ini juga berat loh buat Satria, ya kan?
Tapi dalam hal ini, hati nurani Satria ingin menolong orang.
Ya kita hargainlah keputusan dia.
Dia pasti punya alasan kuat kenapa dia nggak mau dioperasi.
Kita kan harus menghargai keputusannya Satria.
Kalau emang dia mau menggagalkan operasi ya udah.
Kita harus menghargai keputusannya dia.
Usah pada sok baik.
Padahal kalian semua senang kan kalau Satria nggak bisa melihat.
Karena dengan sendirinya Satria bisa disingkirkan dari kantor.
Kamu Andi, kamu akan berjaya sendirian menggantikan posisi nenek.
Kok tante ngomongnya kayak begitu sih?
Emangnya aku sama Mama yang ngompor-ngomporin dan maksa-maksa Satria untuk gagal operasi, enggak kan?
Kamu jangan selalu punya pikiran jelek dong terhadap kami, Indi.
Sudah, sudah, sudah.
Kalau menurut saya, ya, kamu tanya deh sama diri kamu sendiri.
Kenapa Satria sampai nggak mau operasi dan kenapa Satria sampai tidak mau mengikuti mamanya sendiri?
Kemauan kamu.
Oh, jadi sekarang kalian nyalahin aku?
Gara-gara aku Satria nggak mau dioperasi.
Kalian sudah pada gila. Aku tuh orang paling pertama yang mendukung Satria untuk operasi mata.
Dan aku orang yang paling ingin dia bisa melihat.
Jangan-jangan kalian ya, tanpa setahu aku, ngomporin Satria.
Akhirnya Satria nggak mau dioperasi, ya kan?
Sudah diam semuanya.
Mobil dikebut, anak nggak bisa mancing.
Kalian ribut, aku pusing.
Kok jam segini baru pulang sih?
Bawa bantal cari posisi dalam kuali.
Ngerayain gagalnya operasi Satria kali.

Pakai ngajak Dewi ke rumah sakit segala.
pak inde satria itu udah mengambil keputusannya sendiri

Jangan-jangan kamu suka sama Dewi.
Aku mana mungkin suka sama Dewi.
Dewi itu hanya kembarannya Sita.
Dan sampai kapan pun.
Dewi bukanlah Sita.
Dan aku hanya mencintai Sita.
Aku gak mungkin suka sama Dewi.
Aku permisi dulu.
Keterlaluan banget sih.
Tante ini keterlaluan.
memang kenyataannya seperti itu